Saudi menahan sedikitnya 229 WNI karena melanggar keimigrasian.
Kebanyakan dari mereka adalah WNI yang tinggal di Mekah dan tinggal melebihi masa izin.
Sebagian lainnya adalah WNI yang tinggal di luar Mekah.
Dari laman cnnindonesia.com melaporkan WNI yang ditahan terdiri dari 155 perempuan, 59 laki-laki, dan 15 anak.
Sehingga total mencapai 229 WNI.
Selain melewati izin tinggal, mereka yang ditahan juga karena kedapatan akan beribadah haji tanpa dokumen haji.
KJRI Jeddah langsung berkoordinasi dengan otoritas tempat begitu mendapat kabar penahanan WNI calon haji ini.
Cnnindonesia.com menulis menurut hukum Arab Saudi, para pelanggar izin haji bisa dihukum minimal 6 bulan hingga dicegah masuk Arab Saudi selama 10 tahun.